Sesuai omongan gue dari awal, ini semua menyangkut paut tentang hidup matinya pangeran.
Ya termasuk hidup matinya gue lah.
Masa sih seserius itu?
Emang ada apaan, cerita dong.
Ya udah sekarang gini, Gi.
Yo, seandainya nih pacar gue datang ke lo.
Dulu Pangeran Tampan punya hubungan apa sama si cewek baru itu?
Lo bakal jawab apa?
Gua.
Ya tapi nanti tenang aja.
Aduh. Kenapa lagi si baby kriwil kok kelihatan resah gitu?
Gak apa-apa nih kalau gue terus-terusan ke kampus lo?
Ntar kalau mahasiswa lain ke sini ngejutekin gue gimana?
Baby Kriwil, lu denger baik-baik ya.
Siapa sih di sini yang berani jutekin lo?
Apalagi sampai berani ngelaporin lo ke security.
Gak akan ada baby kriwil.
Oke, let's say kalaupun ada, bilang aja lu pacarnya Gio Nathanio, anggota Dead Flowers.
Udah gak akan ada yang berani.
Suruh aja berhadapan sama gue kalau ada yang berani macem-macem.
Emangnya lu jagoan di kampus ini?
Ya bukan berarti gue jagoan juga, baby kriwil.
Tapi siapa sih yang gak kenal Dead Flowers di kampus ini?
Semua orang tahu.
Dan lo akan aman selama lo bersama gue.
Ya udah, sekarang gimana nih?
Ada Putri sama Citra.
Karena mereka berdua gak satu kelas sama gue.
Kalau mereka gak mau nemenin gue, gimana?
Mereka pasti mau, nanti lo hubungin.
Jing.
Enggak kok, mereka baik-baik.
Kalau lapar ke kantin tinggal turun satu tangga.
Eh, apa-apaan nih? Mau ke mana sih?
Eh, Din, cowok lu kita pinjam dulu ya bentar.
Bentar. Ada.
Udah lu ikut aja, ada yang perlu kita omongin bertiga nih.
Ini masalah hidupnya matinya pangeran.
Apaan sih, Ta? Gak selebay itu juga kali.
Iya, tapi bentar, bentar, bentar. Kasih gue waktu.
Kayaknya gue bener-bener harus ikutin mereka deh.
Karena kayaknya ada sesuatu yang urgent.
Nah, sekarang lu telepon Putri atau Citra buat nemenin lu ya.
Yaudah, sebelum gue pergi, gue punya pantun buat lo.
Ikan hiu bawa senter terang.
Makan roti pakai selai.
Oh, cakep banget tuh.
Kalian berdua ngapain sih ngajak gue ke sini?
Kasian tau baby kriwil jadi ditinggal sendirian.
Sesuai omongan gue dari awal, ini semua menyangkut paut tentang.
Hidup matinya pangeran.
Ya termasuk hidup matinya gue lah.
Masa sih seserius itu?
Emang ada apaan, cerita dong.
Ya udah sekarang gini, Gi.
Seandainya nih, pacar gue datang ke lo.
Dulu Pangeran Tampan punya hubungan apa sama si cewek baru itu?
Lo bakal jawab apa?
Ya gue bakal jawab sejujurnya lah ke Putri.
Dulu Pangeran sama Naomi itu sempet deket.
Karena pangeran naksir sama Naomi terus dideketin sama pangeran.
Tapi gak lama sih, pangeran itu langsung ilfeel.
Karena Naomi sering gonta ganti cowok.
Cowoknya udah banyak banget.
Ya jangan lagi.
Jatuhlah reputasi gue.
Ya terus gue harus jawab apa dong?
Karena emang faktanya kayak gitu.
Gue harus ngomong jujur.
Enggak kayak gitu kok. Siapa juga yang deketin.
Mending sih ya kalau saran dari gua.
Kita bertiga itu gak usah ceritain apa pun tentang masalah Naomi ini ke pacar-pacar kita.
Urusannya bisa gawat kalau mereka sampai tahu.
Apalagi kalau zaman SMA kita kan lo tau sendiri.
Sering flirting sama si Naomi, ya kan?
Lo aja kali, gue enggak.
Lah emang flirting kenapa, Tak?
Flirting itu wajar.
Namanya kita sebagai cowok suka sama cewek.
Itu kan salah satu bentuk usaha.
Toh itu juga zaman zaman kita masih culun waktu di SMA dulu.
Kita harus punya jawaban yang sama.
Jadi mereka tuh gak curiga.
Jadi nggak beda-beda jawaban kita.
Berarti intinya kalian berdua mau ngajarin gue bohong.
Hati gue akan berat untuk berbohong ke kata mama gue.
Di mana pun Gio pergi harus menjunjung tinggi nilai kejujuran.
Gue aja gak pernah liat nyokap lu.
Nyokap gue itu wanita karir, dia tuh sibuk.
Ya ada sih nanti dia rencana pengen ke kampus juga.
Ya udah gak apa-apa, Tak.
Kalau emang si Gio mau jujur, kita bilang aja ke siapa tuh? Baby, baby siapa?
Kalau dulu Gio pernah flirting, deketin Naomi, terus.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Sebenarnya alasan utama lo pindah ke Jakarta sampai pindah kuliah di sini tuh apa sih?
Gue pindah ke sini cuma buat Rizky.
Are you sure karena Rizky, bukan karena pangeran?
Gue ke sini cuma buat Rizky, bukan buat pangeran.
Kan lo tau sendiri, gue break up sama dia gak baik-baik.
Makanya gue mau memperbaiki semuanya.
Kenapa gue gak percaya ya sama omongannya Naomi?
Pokoknya awas aja kalau sampai dia ngerusak semua rencana gue yang selama ini udah berjalan baik.
Apalagi sampai mau coba rebut my prince dari gue.
Jadi gak sabar deh pengen hangout sama Naomi.
What a dream, kan?
Kayaknya lo gak bisa deh kalahin kepopulerannya Naomi.
Bahkan juga Mel.
Gak jelas banget.
Lo itu teman atau musuh gue?
Kok tiba-tiba julid banget ya?
Apa adanya lo itu gak ngenakin hati gue.
Gue mending samperin mereka.
Kamu tuh kenapa sih gak jawab telepon aku?
Kamu tahu nggak? Tadi Pak Remon nyecer aku.
Dan aku bingung jawab apa.
Kalian boleh keluar dulu ya.
Kamu ini apa-apaan sih, Lydia?
Kamu gak lihat apa aku lagi meeting?
Ya udah, meeting ini bisa kamu tunda dulu kan?
Sekarang kamu urusan sama aku.
Ini lebih penting daripada meeting kamu tadi.
Kamu tenang dulu, Lydia.
Biar aku jelasin kenapa aku nggak angkat HP.
Begitu aku balik, aku langsung meeting sama karyawan.
Jadi aku nggak sempet ngecek HP aku.
Kamu tuh nggak tahu seberapa paniknya aku.
Waktu Pak Remon nanyain soal kematian Pak Jaka.
Lagi-lagi kamu gak ada saat aku butuh bantuan kamu.
Aku sebenarnya nggak maksud untuk bikin kamu panik.
aku gak sengaja
aku gak sengaja
aku gak sengaja
Aku nggak sengaja.
aku gak sengaja
aku gak sengaja
aku gak sengaja
Padahal tadi aku sengaja ninggalin HP aku di kantor.
Biar Lydia nggak ganggu aku.
Pak Alex mau ketemu sama Bu Lydia ya?
Bu Lydia ada di dalam.
Maaf Pak, Bu Lydianya sedang keluar.
Ada janji sama Pak Remon.
Memangnya Pak Raymond udah lama janji sama Bu Lydia?
Setahu saya mereka ada meeting dadakan.
Jangan-jangan Pak Remon lagi mau.
Mengorek informasi dari Lydia soal Jaka.
Kalau sudah terdesak, Lydia pasti akan nelpon aku untuk minta bantuan.
Aku harus cari alasan buat nggak nyusulin Lydia ke sana.
Biar aja Lydia yang ngadepin Raymond sendiri.
Untung tadi sekretaris kamu nyimpenin HP aku.
Aku gak kebayang gimana tadi kalau HP aku hilang di tempat lain.
Udah pasti nggak ketemu lah.
Sebenarnya apa sih yang terjadi?